Ditahan di kantor polisi, Mbak. Apa? Baik, baik, baik, Pak. Terima kasih atas infonya. Makasih. Barusan ada telepon dari kantor polisi.
Bapak kenapa, Non?
Ayah kecelakaan, Kak.
Hah? Kakak, kakak, kakak.
Kok panik gitu?
Raka, kenapa kamu tinggalin aku, Raka?
Selama ini kamu mau buktikan cinta aku sama kamu, kan?
Aku mau kamu dapetin.
Cinta yang selama ini kamu pendam.
aku tahu dalam hati kamu
Aku tahu kamu cinta sama Raka.
Dan aku mau kamu sama Raka jadian.
Ini yang terbaik.
Yang terbaik yang bisa aku buktiin.
Kalau aku emang cinta banget sama kamu, Ayah.
Ini yang bisa aku lakuin.
tolong jaga ayah baik baik
Bos, Agung boleh nanya nggak, Bos?
Tapi kok malah bos ngejodoh-jodohin kayak gini sih, bos?
Lo gak bakal tahu, Bung.
Lo gak bakal tahu bagaimana cintanya gue sama Ayah.
Dan gak ada satu orang pun yang tahu.
Bos gue kesian banget sih.
Kenapa Yaya kok gak pernah balas cinta bos?
Jujur, gue belum pernah nemuin orang kayak gini.
Di antara orang yang pernah gue temuin seumur hidup.
Ataupun di antara orang-orang yang pernah gue lihat di TV.
Yang lebih cinta ke orang yang dicintainya lebih daripada bos gue.
Aku benar-benar kagum punya bos kayak dia.
Satria tuh emang.
Emang gak bisa ketebak ya, Raka.
Dia ngelakuin ini semua untuk buktiin perasaan dia.
Untuk ngebuktiin cintanya sama aku.
Raka, aku jadi nggak enak banget sama Satria rasanya.
udah dong satria mulu

Satria.
Ada aku.
Ini ada Raka.
gimana kalau satria mulu
Ya oke, aku mungkin nggak bisa buktiin cinta aku ke kamu kayak Satria.
Tapi kamu mau gak terima cinta aku?
Jujur aja ya.
Sebenarnya aku tuh takut banget untuk jalanin.
Hubungan yang baru.
Ya, tapi setelah kejadian yang tadi.
Rasa takut aku untuk jalanin hubungan sama kamu itu.
Itu gak ada apa-apanya dibandingin.
Rasa takut aku.
Untuk kehilangan kamu.
Ya, jadi ternyata sebenarnya.
Aku segitu takutnya untuk kehilangan kamu ya.
Ya, aku serius.
Kok serius banget?
Kenal sama Pak Hendra?
Iya, ada apa ya Pak? Ini dari mana?
Pak Indra sekarang ditahan di

Terima kasih atas infonya.
Makasih.
baik baik baik baik pak
Ayo.
barusan ada telepon dari kantor polis
Masuk kantor polisi.
Bapak kenapa, Non?
Aku nggak tahu.
Aku tadi nggak sempet nanya soalnya.
Aduh, Bapak kenapa lagi sih, Non?
Aku nggak sempet nanya ya.
Kamu tenang aja ya.
lebih mendingan sekarang kita ke kantor polis
Oh, iya, kamu benar, Raka.
Gara-gara Pertiwi. Pertiwi.
Baik-baik sama Pertiwi.
Kalau dia tuh jangan ganggu Bapak terus.
Udah, Bapak mau ngomong begitu aja.
Semua barang-barang berharga yang ada di kantor dia.
Terus Bapak diseret.
Digebukin, dibawa ke kantor polisi.
Sama satpam-satpam dia.
Masa sih, Pak?
Enggak, soalnya kalau ayah pikir Bu Pertiwi itu nggak mungkin.
Bapak ngelakuin hal seperti itu, Pak. Bu Pertiwi itu kan... Nggak mungkin.
Gimana?
bupetini itu kan
Nggak mungkin. Coba.
Lihat muka saya.
Lihat, lihat muka Bapak.
Lihat, ini semua memar-memar.
Ini semuanya memar.

percaya sama bapak
Ayah, maafin Bapak.
Kalau Bapak sekarang bohong lagi sama kamu.
Tapi ini cuma cara satu-satunya.
Kalau bapak tuh nggak izinin kamu kembali sama ibu kandung kamu.
Semoga kamu bisa mengerti.